Anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan, Trimedya Panjaitan, Rabu siang mengaku kaget jika ada pungutan liar di Rutan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang menyebut ini adalah pekerjaan rumah besar bagi para pimpinan KPK pasca perpanjangan masa jabatan.
Dalam pengetahuan Trimedia, rutan KPK punya pengawasan yang ketat dan ia mengira pungli hanya ada di rutan yang dikelola oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Maka ia meminta Ketua KPK Firli Bahuri untuk segera turun tangan untuk mengusut dugaan pungli di rutan KPK dengan nominal yang besar ini. Saya kira Pak Firli sebagai Ketua KPK harus segera turun tangan, karena sepanjang kita ketahui, misalnya dari kawan-kawan yang terkena masalah hukum, itu ketatnya luar biasa tuh. Kenapa sampai ada temuan?
Dengan perpanjangan 1 tahun ke depan ini, masa tugas mereka harus menunjukkan hal seperti ini bisa diberes.
Sebelumnya Dewan Pengawas KPK menyatakan terjadi pungutan liar hingga 4 miliar rupiah di rumah tahanan atau rutan KPK.
Dewas menyebut telah memeriksa dan menetapkan sejumlah nama dalam kasus ini.
Dugaan pungli ini ditemukan oleh Dewas setelah memeriksa laporan yang masuk sejak beberapa bulan lalu.
Dewas KPK menyebut ada beberapa pihak yang diduga terlibat dan terbukti melakukan.
Pelanggaran etik di ranah rutan KPK.
Meski demikian, Dewas menyebut pihaknya hanya memiliki kewenangan hingga di tahap etik.
Sedangkan kasus pungutan liar ini telah masuk ke ranah hukum.
Dewas pun telah menyerahkan temuan ini pada aparat penegak hukum untuk ditindak.
Kami mohon tindakannya Pak Dewas karena itu.
Sementara yang sudah kami peroleh itu di dalam satu tahun.
Periodenya Desember 2000.
Mungkin akan berkembang lagi.
Kami tidak tahu.
Kemudian sudah diketahui juga kira-kira dalam bentuk apa.
Pembayaran pungutan pungutan itu dilakukan.
Ada berupa setoran tunai.
Semua itu menggunakan rekening pihak ketiga dan sebagainya.